gurunya nggak jadi sdn lima
Tangis siswi kelas 1 SDN 01 Pondok Cina ini pecah saat belajar di kelas.
Ia rindu kehadiran guru-guru yang biasa mengajarnya di kelas.
Siswi ini tak sendiri.
Siswa lain juga ikut menangis dan merindukan guru mereka.
Inilah suasana mengajar di sekolah SDN 1 Pondok Cina Beji, Depok, Jawa Barat pada Kamis pagi.
Sudah sekitar satu bulan, mereka belajar tanpa guru, hanya didampingi relawan.
Kisruh soal nasib pembelajaran di SD Negeri 01 Pondok Cina Depok ini sudah terjadi sejak pertengahan November lalu.
Lahan di sekolah tersebut akan dijadikan.
Masjid Raya Depok.
Wali Kota Depok Muhammad Idris menyebut.
Pemerintah Kota Depok baru merencanakan pembelian lahan untuk pembangunan sekolah pengganti SD Pondok Cina 1.
Dia meminta orang tua murid bersabar.
Perasaan sedih tak hanya dirasakan guru. Orang tua siswa pun ikut miris dengan nasib putra-putri mereka.
Terus kita menyanyikan lagu Selamat Pagi.
Guru tuh anak-anak mungkin.
Terharu, kangen ngeliat karena hampir satu bulan mereka nggak ketemu bu gurunya.
Mungkin karena emang peraturan, bu guru nggak bisa ke sini.
Cuma tolong mohon untuk ibu-ibu guru yang ada di sana.
Kasih mereka semangat.
Lepas dari kisruh yang terjadi, orang tua siswa berharap agar pemerintah Kota Depok tetap menyediakan guru.
Untuk mengajar di sekolah ini.
Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.